Saya Paskalis Siswani kembali menyapa Anda langsung dari gedung Mahkamah Konstitusi Jakarta di Breaking News Kompas TV.
Anda sama-sama sudah mendengarkan sejak tadi pagi keterangan dari empat menteri yang hadir di ruang persidangan Mahkamah Konstitusi.
Dan langsung saja akan kami bahas bersama siang ini. Sudah ada peneliti utama BRIN, Siti Zuhro, yang bergabung bersama-sama dengan saya di Gedung Mahkamah Konstitusi.
Kita tadi sama-sama udah dengerin, Bu, dari empat menteri tadi.
Benar, ini kita terputus karena jawaban dari para menteri akan disampaikan setelah Jumatan.
Tapi dari semua yang sudah disampaikan sejak pagi tadi keterangan dari para menteri.
Iya, kita mulai pagi ya mendengarkan pembahasan yang disampaikan oleh dua Menko dan dua Menteri ya.
Dan isunya sungguh sangat luar biasa.
Jadi isunya itu adalah isu yang
Sangat krusial karena menyangkut masalah bansos.
Ada tiga kata kunci kalau menurut saya.
Jadi ada birokrasi pemerintah dalam hal ini bansos gitu ya.
Dan juga rakyat ya yang mendapatkan bansos.
Apa yang dijelaskan tadi itu ya menurut saya.
Baik oleh Pak Menko, dua Menko maupun Bu Menteri gitu.
Itu memang ya seperti nggak ada masalah gitu ya.
Jadi secara normatif gitu ya.
Siapa menjalankan apa, tupoksinya apa sebagai Menko.
Baik sebagai Menko PMK maupun Menko Perekonomian.
Demikian juga dengan Ibu Mulyani yang adalah.
Sri Mulyani adalah Menteri Keuangan.
Tapi kan masalah yang sudah disampaikan sejak beberapa hari ini adalah.
Bansos ini apa yang salah dengan bansos ini kan gitu.
Karena tidak bisa dilihat hanya.
Bansos sebagai bantuan sosial kepada masyarakat.
Memang negara harus hadir melalui bantuan bantuan yang diberikan kepada masyarakat Indonesia yang tidak beruntung.
Wajib hukumnya, tidak ada masalah.
Tapi ketika itu baunya sangat gitu ya.
Ada politisasi bansos gitu ya.
Ada tarikan tarikan politik apalagi memang menyongsong pemilu.
Nah, ini yang dipertanyakan.
Menko dan dua menteri tadi itu.
Mengapa ketika mau pemilu?
Katakan tanggal 14 Februari.
Kalau tidak, maka itu yang harus dijelaskan.
Belum, mungkin karena belum ada tanya jawab.
Dari para hakim MK.
Jadi belum ada penjelasan.
Baik dari Pak Muhajir.
Dari Pak Erlangga maupun dari
Bu Mulyani dan Ibu Risma.
Bu Risma ini juga termasuk.
Sosok yang sangat dipertanyakan.
Kok dia padahal menteri sosial.
Dan itu ditanya oleh Pak Hakim Konstitusi.
Tapi yang kita inginkan menjawab langsung.
Dan itu sudah digarisbawahi kembali.
Ditekankan kembali oleh semua.
Yang delapan-delapannya tadi itu juga.
Karena kalau lihat formulasi pertanyaannya.
Ada hubungannya dengan elektabilitas.
Jadi kita tidak bisa melihatnya.
Dalam birokrasi sifatnya itu.
Undangan ini kalau tidak di endorse.
Diokekan oleh Pak Presiden.
Karena pembantu presiden ini adalah.
Dengan sistem demokrasi partisipatoris.
Di mana presiden dan wakil presiden.
Maka sebagai pemegang otoritas.
Pak Presiden ini mempertanggungjawabkan langsung.
Resikonya bukan kepada MPR.
MPR bukan lembaga tertinggi negara lagi.
Bukan lembaga tinggi negara lagi.
Dia adalah lembaga tinggi saja.
Yang memilih langsung presiden dan wakil presiden.
Nah, ini yang harus dipertanggungjawabkan.
Ujung ujungnya harus memang presiden.
Mengapa membuat satu keputusan?
Lalu mengapa ditangani sendiri?
Sehingga muncul peta tadi itu yang di.
Yang ditontonkan atau ditunjukkan oleh Prof. Saldi Isra tadi itu.
Ternyata ada korelasi positif terhadap.
Serentak itu ada kotel efek kan gitu.
Siapa partai yang leading di situ.
Maka dia yang akan mendapatkan kotel efeknya.
Tapi lepas dari elektoral Golkar yang meningkat menurut saya.
Memang Golkar punya katakan gitu ya.
Menjadi katakan caleg-caleg.
Yang memang apa ya?
Itu yang mungkin tidak terjadi pada partai lain gitu ya. Oke, tapi.
Tentu ya, karena nomor satu gitu.
Kalau tadi aku simpulkan dari.
Di sidang MK ini ya sudah ACC presiden berarti ya.
Berarti ya kita tidak perlu berharap terlalu tinggi.
Saya pikir ada urusannya ke sana.
Tidak mungkin meskipun tidak diberikan petunjuk yang rigid gitu ya.
Apalagi kepotong sholat Jumat ya Bu ya.
Kepotong maupun tidak kepotong pastinya gitu ya.
Dalam birokrasi itu selama masih.
Karena dia menjalankan semua programnya presiden.
Itu yang dikatakan berkali kali oleh Pak Jokowi.
Akan mendapatkan satu terobosan baru gitu.
Ungkapan dari Bu Risma khususnya.
Dia sebagai mensos mungkin tidak tahu soal itu dan sebagainya.
Sehingga menimbulkan perdebatan, pastinya tidak.
Apalagi ini sebenarnya juga kalau ngelihat kan tadi.
Menegaskan gitu kalau ini APBN-nya ketok palu kok.
Lalu angka bansos turun di Kementerian Sosial.
Meskipun karena belanja El Nino-nya terpisah gitu ya, Bu. Iya.
Tapi yang apakah ini.
Perlu mendapatkan sebuah.
Apresiasi begitu dari masyarakat karena
Memang ini semua normatif aja, basa-basi.
Dari yang terjadi dalam proses ini.
Iya, tentu masyarakat itu tidak tunggal ya Mbak Riri.
Masyarakat kalau kita bilang publik akademis.
Masyarakat kampus menjadi konsumen utama.
Yang menginginkan bahwa pelanggaran etika itu dihentikan gitu ya.
Pelanggaran pelanggaran hukum juga dihentikan gitu.
Nah, ini termasuk concernnya terhadap persidangan MK ini adalah mereka-mereka yang berpendidikan pastinya gitu ya.
Karena bahasa-bahasa yang digunakan dan sebagainya gitu ya.
Tapi kita tidak boleh menutup mata bahwa masyarakat di Pemda, di pemerintah daerah, di daerah-daerah itu juga ada yang paham.
Pasti gitu ya, bahwa mereka juga mengenyam pendidikan di perguruan tinggi.
Kita harapkan mereka juga memahami.
Tapi yang betul-betul di level grassroots.
Grassroot ya, penerima bansos tadi itu, saya tidak yakin mereka dalam posisi yang seperti kita concern.
Karena bansos ini ya berkaitan dengan birokrasi.
Jadi kalau sudah dikelola oleh birokrasi itu pastinya apa ya, jalinannya itu mulai atas sampai bawah itu runtun.
Kalau kita bicara birokrasi kita.
Birokrasi kita ini kan gampang diintrusi oleh kekuatan politik.
Politisasi birokrasi terjadi setiap pemilu dan setiap pilkada.
Maka kapan kita menghentikanlah?
Antara lain sidang ini mengharapkan kita itu memutus mata rantai politisasi yang seperti ini.
Baik politisasi birokrasi maupun politisasi bansos.
Seolah-olah tidak akan diurus sampai tuntas atau difinalkan.
Semua pelanggaran etika maupun pelanggaran hukum itu.
Maka inilah saatnya kita mau take off gitu ya.
Sebagai negara bangsa itu menyongsong.
Kita harus memberikan legacy pada kaum milenial gitu loh.
Bahwa generasi generasi sebelumnya ini sudah membangun etika yang bagus gitu ya.
Tuhan yang tidak menghalalkan semua cara itu gitu.
Nah, kalau kita nanti di MK ternyata seolah olah fine fine saja.
Apa bedanya dengan Bawaslu kemarin gitu ya?
Hanya memberi teguran-teguran ringan aja ya, Bu, ya.
Dan dianggap tidak ada pelanggaran gitu kan.
Mendatangkan 4 menteri sampai ke sidang Mahkamah Konstitusi.
Pesannya adalah ke depan ini menjadi pembelajaran.
Berarti kalau Bu Siti melihatnya jawaban menteri ini tidak bisa menjawab dari permohonan 01 dan 02.
Ini termasuk empat menteri ini harus menjawab, meyakinkan tidak hanya.
Tapi juga masyarakat luas dan wabil khusus juga hakim Mahkamah Konstitusi.
Karena nanti yang akan dipertimbangkan.
Terakhir ini juga termasuk semua penjelasan masukan dari para empat menteri ini.
Bahwa bansos itu sebetulnya tidak dipolitisasi.
Jadi menurut saya jangan lupa ya.
Baik Bu Menteri, dua menteri maupun Bapak Koordinator Menteri ya, Menko gitu ya.
Kita harapkan betul betul memberikan pencerahan.
Karena tadi itu Pak Arief Hidayat mengatakan ini ditonton dalam negeri dan luar negeri.
Dan juga ini adalah literasi politik, edukasi politik kita kan gitu.
Maka kalau tidak terjadi pencerahan itu, artinya seolah-olah nggak ada masalah.
Tetap saja penjelasannya itu terkesan defense mechanism gitu ya.
Jadi bertahan untuk mengatakan memang tidak ada masalah sebetulnya.
Semuanya kita jalan, koordinasi jalan.
Anggaran juga sesuai dengan kesepakatan legislatif eksekutif.
Karena yang menuntut pemohon ini kan memegang yang namanya fakta fakta hukum.
Fakta-fakta hukum itu yang harus dijelaskan oleh eksekutor, oleh eksekutif.
Mereka yang lebih tahu kan gitu.
Nah, ketika nanti menjawab ya jam 1 nanti itu, ini kan pastinya semua masyarakat karena hari ini hari terakhir.
Itu akan memantengin televisi.
Ataupun live streaming gitu ya.
Apa yang akan diberikan jawaban kepada Mahkamah Konstitusi.
Karena memang nanti tidak ada tanya jawab antar mungkin gitu ya.
Maka tolong Mahkamah Konstitusi hakimnya.
Delapan hakim ini menggunakan waktunya secara maksimal.
Secara efektif dan secara produktif.
Sampai menghasilkan bukti bukti hukum tadi itu.
Betul-betul ternyata sinkron kan gitu.
Bukan kok malah seolah olah tidak ada apa-apa.
Kita nantikan nanti jam 1 Bu untuk jawaban dari 4 menteri ke Majelis Hakim.
Terima kasih Bu Siti Suro sudah bergabung siang hari ini di Breaking News Kompas TV.